Kita awali CNN Indonesia News Hour dari informasi terkait hari pertama Rapimnas Partai Demokrat yang belum mengentaskan nama capres usungan dan arah koalisi.
Ketua Majelis Tinggi Partai Susilo Bambang Yudhoyono turut hadir memberikan arahan internal kepada para kader partai dari seluruh daerah di Indonesia.
Lantas apa saja bahasan di hari pertama kemarin dan kapan calon presiden usungan partai berlambang bintang Mercy ini diumumkan?
Berikut liputannya untuk Anda.
Mendengarkan aspirasi para kader dari berbagai daerah dan juga membahas strategi pemenangan pemilu 2024 jadi menu utama Rapimnas Partai Demokrat di hari pertama ini, 15 September 2024.
Ada tiga poin menarik yang saya catat dalam pidato pembuka Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang pertama ini adalah membahas perbandingan antara masa pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono dan juga Presiden Joko Widodo yakni di era sekarang.
Karena kita ketahui bersama bahwa
Partai Demokrat ini merupakan partai oposisi ataupun di luar pemerintah, sehingga tadi ada banyak sekali hal yang disampaikan oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Mulai dari BLT yang dulu dicemooh, kemudian sekarang juga terus dilanjutkan di masa Presiden Joko Widodo.
Kemudian juga ada perbandingan angka kemiskinan dan juga angka pekerja honorer begitu juga sempat disinggung oleh Agus Harimurti Yudhoyono.
Kemudian yang kedua adalah membahas soal dampak elektabilitas Partai Demokrat.
Menjadi partai oposisi.
Dalam paparannya, AHY menegaskan bahwa menjadi partai oposisi ini tidak serta-merta menjadikan elektabilitas Partai Demokrat menjadi turun, namun malah sebaliknya.
Ia mengklaim bahwa menurut sejumlah lembaga survei, ya tadi sebutkan soal survei dari Litbang Kompas, bahwa memang dari awal tahun 2022 elektabilitas Partai Demokrat kian naik.
Bahkan di posisi 3 dari Partai Nasional.
Kemudian yang juga dibahas ataupun disindir begitu oleh.
AHY ini adalah KLB Muldoko.
Ia menegaskan bahwa naiknya elektabilitas Partai Demokrat ini tidak serta-merta adanya peran KLB yang ia sebut KLB abal-abal Moeldoko begitu, namun merupakan hasil kerja keras dari seluruh kader Partai Demokrat.
Nah, tapi yang masih menjadi pertanyaan besar adalah tadi pada saat aspirasi dari berbagai daerah begitu, kader-kader Partai Demokrat selain menyuarakan keresahan ataupun permasalahan dari berbagai daerah.
Tapi juga bicara soal permintaan mereka untuk menjadikan
Agus Harimurti Yudhoyono ini maju sebagai calon presiden di pemilu presiden 2024.
Namun hal ini belum dijawab oleh AHY sebagai ketua umum.
Ia hanya menerima. Dan tadi ketika ada gegap gempita suara teriakan AHY presidenku, tadi AHY hanya menyebutnya ataupun meresponnya dengan senyuman manis belaka.
Kemudian nantinya berkemungkinan besok pada pidato kebangsaan pada pukul 12 siang AHY baru akan menjawab.
Apakah menyanggupi permintaan para kadernya?
Untuk menjadi calon presiden yang diusung oleh Partai Demokrat.
Arah koalisi juga menjadi salah satu hal yang akan dibahas dalam Rapimnas pada 15 dan juga 16 September ini.
Tetapi memang di hari pertama ini belum ada pembahasan ke arah koalisi.
Karena masih pembahasan soal strategi internal untuk pemilu 2019.
Tim Liputan CNN TV, Jakarta.
Ya, Partai Demokrat menggelar Rapimnas yang dibuka sejak kemarin.
Dan untuk mengetahui seperti apa informasi terbaru dari sana,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.
Selamat siang, Teddy.
Jika kemarin di Rapimnas hari pertama, Ketua Majelis Tinggi Partai Susilo Bambang Yudhoyono juga turut hadir dan memberikan arahan secara internal.
Lantas apa yang menjadi agenda Rapimnas Demokrat di hari kedua ini, Teddy? Selamat siang Farhanisa, betul hari ini masih melanjutkan rapat pimpinan nasionalnya Partai Demokrat ini sudah sampai di hari kedua untuk melakukan Rapimnas yang digelar selama 2 hari sejak 15 dan berakhir hari ini 16 September 2022. Kalau dari agenda kegiatan yang disampaikan kepada media hari ini, Farhanisa, memang ada dua agenda utama yang akan

Dengan misalnya saja berkoalisi dengan Nasdem dan juga PKS, nama dari AHY ini akan diusulkan menjadi calon presiden ataukah calon wakil presiden. Belum ada informasi sampai seperti itu, Farhanisa. Ya, lalu Teddy, apakah ada informasi terkait siapa saja yang akan hadir dalam Rapimnas di hari kedua sekaligus hari terakhir Rapimnas Partai Demokrat hari ini? Ya, informasi yang kami terima dari juru bicara Partai Demokrat Mahendra Putra yang mengatakan bahwa selama masa pelaksanaan rapat pimpinan nasional Partai Demokrat selama 2 hari 15 sampai 16 September 2022 memang ini seluruhnya akan menghadirkan internal kader dari Partai Demokrat termasuk
Termasuk juga pejabat-pejabat tinggi dari Partai Demokrat sendiri.
Tidak mengundang pihak luar untuk ikut hadir di acara Rapimnas ini.
Tapi kalau melihat di berjalannya kegiatan Rapimnas di hari pertama,
Memang ada Rapimnas ini juga dihadiri oleh mantan pengurus dari Partai Demokrat. Salah
Salah satunya adalah mantan Ketua Umum Partai Demokrat.
Yakni Susilo Bambang Yudhoyono yang juga ikut hadir di jalannya Rapimnas Partai Demokrat pada hari pertama.
Dan informasi yang saya dapatkan, Susilo Bambang Yudhoyono atau mantan presiden.
Ini juga dijadwalkan hadir pada pidato kebangsaan yang akan berlangsung pada jam 2 siang nanti.
Akan disampaikan langsung oleh Ketua Umum Partai Demokrat saat ini, Agus Harimurti Yudhoyono.
Baik, tentunya kita juga semua menantikan seperti apa hasil dari Rapimnas.
Dan apa yang akan disampaikan nanti ketika di akhir atau penghujung rangkaian acara Rapimnas Partai Demokrat hari ini.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.